Badan Kepegawaian Negara menyatakan ada ratusan calon pegawai negeri sipil.
Yang mengundurkan diri usai lolos seleksi tahap akhir.
Baik di lembaga tingkat pusat maupun level pemerintahan daerah.
Menurut BKN seperti yang dikutip oleh cnnindonesia.com,
Ada sekitar 100 orang yang mengundurkan diri.
Dari total lebih dari 112 ribu yang lolos seleksi.
Berdasarkan keterangan dari Kabiro Hukum,
Humas dan Kerjasama Badan Kepegawaian Negara.
Satya Pratama, gaji dan penempatan yang tidak sesuai.
Menjadi alasan utama banyak calon pegawai ini mengundurkan diri.
Menanggapi hal tersebut, melalui keterangan tertulisnya,
Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Cahyokumolo heran dengan keputusan calon pegawai negeri sipil.
Yang mengundurkan diri lantaran tidak cocok dengan gaji.
Penyebabnya, sejak awal mengikuti seleksi,
Para calon ini seharusnya sudah mengetahui.
Pendapatan yang akan diterima.
Ia bahkan mengungkapkan lebih baik jadi pebisnis.
Ketimbang jadi PNS bila ingin gaji lebih.
Adapun besaran gaji PNS berkisar 1,5 juta rupiah.
Hingga 5,9 juta rupiah tergantung golongan.
Besaran gaji tersebut masih di luar sejumlah tunjangan.
Yang dapat diterima seorang pegawai setiap bulan.
Dia menyebut mundurnya sejumlah calon pegawai yang telah lolos seleksi.
Kerugian tersebut, kata Cahyo, baik dari sisi anggaran.
Yang sudah dikeluarkan selama proses rekrutmen.
Para pegawai pemerintah maupun dari formasi.
Yang seharusnya terisi menjadi kosong.